Presiden Joko Widodo meminta semua pihak menghormati proses hukum.
Dugaan penistaan agama dengan tersangka calon gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama yang ditangani kepolisian.
Melalui juru bicara kepresidenan Johan Budi.
Presiden Joko Widodo meminta semua elemen masyarakat untuk mengawasi proses hukum di langkah berikutnya.
Proses hukum harus dihormati dan apa yang dilakukan oleh Polri saat ini.
Sudah memenuhi kaedah-kaedah yang diperlukan ya, transparan, adil, dan profesional.
Presiden meminta pada semua pihak ya untuk menghormati proses hukum yang sedang dan akan dilakukan oleh pihak Polri.